Wah, Mas Diki sama pacarnya ya datang ke konser.
Itu deklarasi loh pacarnya.
Mudah-mudahan mendengarkan lagu All for One yang I Swear itu nanti ada.
Tapi yang paling penting mudah-mudahan tahun baru banyak juga nih.
Yang punya jenjang kehidupan baru, membuka lembaran baru alias menikah.
Itu sebabnya pemirsa, pemerintah Provinsi DKI Jakarta kemarin menggelar acara pernikahan massal.
Di kawasan Jalan MH Thamrin, Jakarta Pusat.
Ada banyak sekali pasangan yang menikah, ada 437 pasangan.
Dari 267 kelurahan diresmikan menjadi suami istri di malam pergantian tahun.
Raut wajah cemas sekaligus antusias.
Tampak pada beberapa pasangan yang akan segera menggelar akad nikah.
Segera setelah Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memberikan sambutan.
Lalu proses ijab kabul dilaksanakan.
Raut wajah itu berubah menjadi bahagia.
Kini, mereka telah resmi menjadi sepasang suami istri.
Dengan disaksikan ratusan pasang mata.
Para mempelai yang berbahagia di akhir tahun 2017 ini.
Terdiri dari berbagai macam latar belakang.
Seperti pasangan Edi Sunardi dan Suhartina.
yang sudah berusia lebih dari lima puluh tahun
50 tahun sebelum.
Mereka telah menikah secara agama.
Dan kini baru mencatatkan pernikahannya dalam dokumen negara.
Saya udah menikah tapi menikah siri.
Ya, untuk kelengkapan administrasi negara ya inilah nikah di KUA gitu.
Program nikah masa, jadi saya ikut.
Alhamdulillah senang sekali.
Soalnya semuanya serba gratis.
Dari fasilitas pengurusan surat-surat.
Sampai ke tempat lokasi.
Sampai pernikahannya, sampai diantar pulang lagi.
Ada pula Andre dan Tuti Alawiyah.
Dua sejoli yang masih berusia 19 dan 18 tahun.
Mereka memutuskan ikut menikah masal karena tidak ingin berlama-lama berpacaran.
Ya mumpung ada gitu, daripada kita pacaran lama-lama.
Mendingan jalan aja kayak gini.
Takut terjadi yang nggak dimungkinkan.
Lebih baik gini.
Dapat infonya nikah masalnya dari siapa?
Buat teman-teman yang di sana.
Yang belum nikah cepet-cepet.
Biar dapet jodoh yang enak.
Pihak penyelenggara menyatakan pernikahan masal ini diadakan untuk membantu warga Jakarta yang tidak mampu untuk melaksanakan pernikahan.
Sejumlah evaluasi telah dicatat untuk memperbaiki gelaran serupa berikutnya.
Masih kurang mungkin waktunya.
Waktu persiapan dari khususnya dari masyarakat.
Dari Pak Lurah dalam mencari calonnya.
Karena banyak yang daftar, ada 518 yang daftar.
Ternyata dokumennya tidak lengkap.
Dengan pemberian mahar berupa emas 1 gram serta tabungan yang diberikan bagi masing-masing mempelai.
Pemprov berharap setiap pasangan ini mampu menata kehidupan rumah tangganya dan mewujudkan keluarga bahagia.
Angga Putra, Jakarta.